Sendiri, apakah kemudian
Memang sudah mulai ada perbaikan.
Masyarakat atau pasien yang datang.
Apakah sudah mulai berkurang atau memang
Sebetulnya masih cukup.
Sibuk menangani pasien COVID-19.
2 minggu terakhir ini memang.
Penurunan kasusnya sangat.
Pertengahan atau awal tahun.
Ya, awal tahun sampai Februari pertengahan.
Tempat tidur kami bisa mencapai 70.
Persen di 2 minggu.
Terakhir ini, bahkan di hari ini kita.
Hanya mencapai 38%.
Kapasitas tempat tidur isolasi.
Tekanan negatif. Jadi saya kira.
Ini satu penurunan kasus.
Yang cukup bermakna dan saya kira juga.
rumah sakit dan peran masyarakat.
Terutama mematuhi protokol.
Kesehatan. Oke, jadi.
Memang Anda juga melihat ada.
Yang datang ke rumah sakit.
Yang kita lihat memang.
Ya, ini begitu berat.
Di tengah pandemi, apalagi dalam
Setahun terakhir ini. Beban.
Seperti apa atau yang kemudian Anda lihat sendiri?
Dalam bidang pelayanan, beban apa yang kemudian
Ini memang menjadi tantangan.
Dan memang cukup berat yang memang harus dihadapi.
Oleh para tenaga kesehatan yang bekerja di rumah sakit?
Begitu terjadi pandemi COVID,
Kami harus membuat.
Penempatan sumber daya manusia.
Terutama tenaga medis maupun.
Keperawatan, di mana begitu.
Di ruang isolasi berarti.
Volume pekerjaannya atau.
Shift yang jaga menjadi.
Lebih banyak.
Sehingga sebenarnya terjadi mobilisasi.
Dari ruang-ruang yang
Pertamanya ruang tadinya.
Bukan ruang isolasi, mereka dikerjakan.
Bekerja di ruang isolasi, sehingga kebutuhan.
SDM-nya juga menjadi.
Meningkat. Nah, potensi.
Tertularnya juga akan.
Begitu mereka bekerja.
Interaksi di ruang isolasi.
Resiko tertularnya juga semakin tinggi.
Jadi itu beban yang harus.
Ditanggung oleh tenaga kesehatan yang
Bekerja di rumah sakit begitu.
Merawat pasien COVID.
Misalnya kemudian penambahan jumlah.
Ya, penambahan jumlah pekerja ataupun.
Penambahan jumlah, penambahan.
Ya, tadinya hanya 3 kali.
Sehari menjadi 4 kali sehari.
Sebuah keniscayaan karena memang ini.
Situasinya sudah pandemi dan juga.
Ada beban yang paling dikhawatirkan.
Adalah tertularnya tadi itu ya dok.
Ini seperti apa?
Oke baik, jadi beban.
Tertular terhadap COVID-19.
Dok, ini kan sudah satu.
Tahun berjalan ya, dari yang Anda lihat.
Bagaimana Anda melihat
Penanganan COVID-19 sendiri.
Kesehatan, Anda melihat ini seperti apa dalam
Tahun terakhir ini dan apa yang kemudian Anda harapkan.
Untuk ke depan?
Di awal-awal pandemi.
Mungkin hampir seluruh ya, hampir seluruh rumah sakit.
Tapi begitu semakin banyak.
Kasusnya, pengalamannya menjadi.
Semakin baik. Ya terbukti.
Dengan angka keberhasilan sembuhnya.
Juga semakin baik, angka.
Kematiannya juga semakin turun.
Ya, dan pengobatannya.
Berkembang. Jadi memang kalau
Kita lihat dengan satu tahun.
Semakin turun gitu.
Ya, dan ilmu pengetahuan.
Terkait dengan pengobatan.
Pasien COVID juga semakin baik.
Baik, Dr. Agus.
Dokter sudah termasuk.
Yang divaksin ya dok ya atau belum?
Vaksinasi, dok, ini kan pemerintah sudah
Mulai gencar melakukan vaksinasi.
Dengan vaksinasi ini tentu diharapkan.
ini bisa mengendalikan pandemi covid sembilan belas
Apa sebetulnya kalau Anda melihat program vaksinasi?
Seperti apa? Dan
Dari Rumah Sakit Karini sendiri.
Pelibatannya seperti apa dok dalam program vaksinasi?
Satu bagian dari.
Atau fasilitas pelayanan pemberian.
Vaksin di Provinsi Jawa Tengah, khususnya di
Kota Semarang yang mendukung.
Semarang yang akan.
Jadi total sampai.
Sudah cukup banyak yang kami vaksin.
4.000, hampir 4.000 kasus.
Orang yang dilakukan.
Yang perlu diingat sebenarnya.
Bukan hanya vaksinasi saja.
Vaksinasi bukan satu-satunya.
Cara untuk bekerja.
Itu justru harus didukung dengan.
Protokol kesehatan yang diterapkan dengan.
Perilaku-perilaku sehat yang lain.
Dari COVID-19.
Oke, jadi pesan Anda.
Khusus bagi masyarakat pada umumnya.
Sebagai tenaga kesehatan yang.
Juga berjuang selama setahun terakhir.
Melihat langsung seperti apa.
Sibuknya rumah sakit.
Dan juga beragam.
Kondisi pasien yang Anda lihat.
Meskipun kita juga sering kali.
Masyarakat sudah sering kali diingatkan.
Tapi tidak ada salahnya kemudian dok, Anda juga.
Memberikan pesan terhadap publik kita pada umumnya.
Meskipun sudah ada vaksinasi.
Tapi mengedepankan perilaku kesehatan.
Apa yang ingin Anda sampaikan, dok?
Ya, saya kira untuk masyarakat.
Tentunya patuhi protokol kesehatan yang sudah.
Digariskan oleh pemerintah.
Ya, yang belum mendapatkan.
Vaksin, tunggu, nanti akan pasti.
Yang sudah mendapatkan vaksinasi jangan.
Vaksinasi itu satu-satunya.
Cara untuk mencegah.
tertularnya COVID-19.
Jadi 5M itu harus dipatuhi.
Ya, kemudian nanti.
Akan melakukan vaksinasi. Ya, 5M.
Kapan diterapkan?
Saya kira setahun 2 tahun.
Depan kita harus tetapkan 5M tersebut.
Ya, jangan kendor.
Ya, saya kira dengan.
Sikap semangat, jangan.
Kendor dan vaksinasi kita bisa menghadapi.
COVID ini dengan baik dan.
Tidak akan tertular COVID.
Baik, terima kasih Dr. Agus Urip Purwoko.
Direktur Medis dan juga Pelayanan dari
Rumah Sakit Karyadi. Semoga sehat selalu, dok.
Terima kasih sudah berbagi cerita.
Untuk kami di CNN Indonesia Newscast.
Pada malam hari ini.